Kenapa sih harus selalu aku yang nelpon?
Kita udah gak ketemu 3 hari. Kenapa Kang Ujang gak nelfon aku?
Saya bingung kalau nelfon kamu gak ada apa-apa.
Gak ada apa-apa.
Maksudnya nggak ada informasi apa apa, nggak ada keperluan apa apa.
Memangnya berat kalau kamu nelpon aku cuma buat nanya.
Hai, apa kabar?
Hai, apa kabar?
Bawain daftar menu.
Kenapa dompetnya dibuang?
Buat menghilangkan barang bukti.
Selain itu kita juga nggak perlu dompet sama isinya yang lain.
Seperti KTP, kartu ATM, kartu BPJS.
Kita cuma perlu uangnya.
Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon. Tasik. Semarang.
Cirebon.
Tasik. Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
tasik tasik tasik para
Tasik, Tasik.
para para para
Tasik.
tasik tasik tasik
Tasik, Tasik, Tasik.
Kita ngobrol di belakang.
Kamu gak usah ikut.
Saya mau ke warung biaya.
Ladang, ladang, ladang.
tasik tasik tasik
Dia sama Bos Bubun ke belakang.
Itu juga saya tahu.
Kang Cecep mau apa?
Nah, kalau itu saya nggak tahu.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Boy itu adik sepupu saya.
Setelah keluar dari sini,
Dia mau usaha, jualan burayot.
Tapi nggak punya modal.
Saya juga belum bisa bantu.
Dalam keadaan bingung.
Gak tahu mau kerja apa.
Gak tahu harus gimana.
Dia diajak sama Tony, sama yang lain.
Buat balik ke sini.
Mereka coba geser kamu dari luar.
Tapi katanya kamu tahu rencana itu.
Saya tahu kamu pasti marah.
Tolong, jangan sentuh Boy.
Saya jamin dia nggak.
Akan ikut-ikutan lagi.
Teleponnya udah dulu.
Ada Kang Cecep.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang.
Semarang, Semarang.
Bos Bubun deket kamu?
Berarti kamu aman.
Kang Cecep ke terminal.
Ketemu bos bubun.
Iya, saya tahu. Maksud saya ada urusan apa?
Kang Cecep ke terminal, tapi nggak tahu dia mau apa.
Dia nanya, Kang Cecep ke terminal.
Saya bilang ketemu bos Bubun.
Saya salah paham.
Salah paham apa?
Saya nggak merhatiin baik-baik pertanyaan Tony.
Bukan mau ketemu siapa.
Dia ulangi lagi pertanyaannya.
Saya bukan informan.
Saya cuma ditelepon.
Kalau nggak saya angkat, kalau nggak saya jawab.
Baik, saya faham.
Oke, kalau gitu saya pergi dulu. Ada urusan lain.
Permisi.
hmm posisinya kebetulan harus mengubah
Telepon. Maksudnya gimana?

anda ber award ke motto biar
Apa-apa. Nggak ada apa-apa.
Maksudnya nggak ada informasi apa-apa, nggak ada.
Keperluan apa apa.
Memangnya berat kalau kamu nelpon aku cuma buat nanya.
Hai, apa kabar?
Hai, apa kabar?
Ada Kang Mus, udah dulu nelponnya.
Serena udah berapa lama ya nggak ke sini?
Kamu suka teleponan sama dia nggak?
Um,
Kalau lagi ada keperluan aja.
Hari ini lagi ada keperluan nggak?
Berarti hari ini nggak nelpon?
Katanya telponan cuma kalau ada keperluan aja.
Terus katanya hari ini nggak ada keperluan.
Sebetulnya ada, tapi nggak terlalu perlu.